Lihat berbagai negara turun termasuk Indonesia.
Namun yang turunnya Indonesia tidak sedalam yang lain.
Kita lihat Indonesia yang merah, kemudian Malaysia kuning, Thailand hijau, dan Amerika Serikat biru.
Kita lihat kenaikan yang kuat itu karena Amerika kuat sendirian.
Kita lihat berbagai negara turun termasuk Indonesia.
Namun yang turunnya Indonesia tidak sedalam yang lain.
Jadi kita walaupun turun, tetapi kita di atas daripada China.
Jadi kalau dibandingkan peer country.
Relatif indeks dolar kita lebih aman.
Alhamdulillah kita masih positif, hari ini pun positif.
Kita lihat di atas kita adalah Amerika Serikat.
Amerika memang ekonominya lagi kuat sendiri.
Capital marketnya lagi bagus sendiri.
Tetapi mereka masih belum mau menurunkan.
Sehingga tentu kita harus jaga kepercayaan investor dalam negeri.
Terutama agar tidak terjadi capital outflow.
Dan kita lihat China maupun Malaysia di bawah daripada kita secara relatif.
Nah, kita lihat prospek kita masih bagus.
Kepercayaan konsumen masih level positif.
Penjualan eceran juga bagus.
Kita relatif tinggi dibandingkan berbagai negara lain.
Bandingkan dengan negara lain.
Baik itu Malaysia, Australia, Perancis.
Kita berpengalaman dalam penanganan inflasi saat konflik Ukraine.
Walaupun konflik Ukraine kita lihat secara keseluruhan.
Inflasi kita masih terkendali.
Tertinggi efek perang Ukraine Rusia itu di 5,5.
Namun kita sekarang sudah relatif masuk di dalam.
Persen plus 1.
Memang yang kita bergejolak adalah pangan.
Di bulan Juli sampai dengan Februari Maret ini.
Namun kalau kita lihat pasca Lebaran.
Baik harga beras maupun minyak goreng sudah mulai flatten.
Demikian pula cabai rawit dan cabai merah pun turun.
Jadi ini inflasi yang tidak tergantung kepada konflik di Timur Tengah.
Nah, ini kebijakan yang dilakukan.
Beberapa media akan menanyakan bagaimana kita menangani inflasi.
Jadi secara policy pemerintah sudah bekerja sama kuat.
Dengan tim pengendalian inflasi pusat.
Tim pengendalian inflasi daerah.
Agar inflasi tetap dalam rentang 2,5 plus minus 1.
Jadi kebijakan moneter tentu yang stabilisasi nilai tukar.
Dilakukan oleh BI dengan operasi operasinya.
Kemudian operasi moneter terhadap sekuritas rupiah.
Kemudian fiskal tentu pemerintah optimalisasi APBN, APBD.
Yang selama penanganan COVID kemarin.
Itu juga menjadi shock absorber.
Karena hit waktu Ukraine COVID itu hit yang paling tinggi.
Harga komoditas naik, harga minyak naik.
Kemudian tentu inflasi terkait pangan beberapa diabsorb termasuk BBM.